Kalau nggak ketemu juga, lo kagak pernah boleh lagi balik ke rumah gue.
Wah, Mama masak besar nih.
Tante Puput yang beli.
Iya, soalnya mama kamu itu dari tadi dengerin musik klasik.
Jadi ndak sempat masak.
Tahu ndak, dedek bayinya dari tadi gerak-gerak.
Terus seneng dia.
Ganti baju dulu baru makan.
Tante, Indri ganti baju dulu ya. Iya.
Ibu Puput, Saya mau ke kamar kecil dulu. Ya? Mau
Nanti di kamar mandi jangan pakai sendal, aku takutnya licin loh.
Ibu gak usah temenin.
Ibu duduk aja.
Iya, sebentar ya, Bu.
Bu Aminah pelan-pelan aja.
Tempatnya asik ya.
Kamu sering sini?
Cuman kata temen aja makanannya di sini rekomen.
Ke mana aja? Kok baru kelihatan?
Buat berdua ya?
Bentar ya, saya carikan dulu.
Kamu hebat ya.
Nggak sering ke sini tapi bisa dikenal sama pelayannya.
Padahal aku jarang loh ke sini.
Jarang apa sering?
Mas, silahkan di sini.
Eh, itu udah dapet.
Ini jamunya beda loh, Mas.
Buatan saya sendiri.
Ada jamu masuk angin.
Kalau badan Mas pegel linu, coba minum jamu.
Dijamin, Mas, badan Mas tuh jadi seger.
Gimana? Coba satu gelas dulu.
Saya nggak hobi minum jamu, Mbak.
Masnya lagi banyak pikiran ya?
Kalau gitu ada jamu tolak pikiran, Mas.
Mas ini gak percaya.
Ya udah bikin satu deh.
Nah, gitu dong.
Ya wes, tak buatin dulu ya, Mas.
Jamunya mau pakai telur enggak, Mas?
Enggak usah.
Kalau pakai telur itu dijamin, Mas.
Khasiatnya tuh lebih pol.
Enak, Mas.
Siang mulu datangnya.
Biasa.
Yaudah, gue cabut duluan ya.
kamu udah lama
Kamu tepat waktu banget ya.
Buat cewek secantik kamu apa sih yang enggak?
Kamu udah lama?
Kamu tepat waktu banget ya.
Buat cewek secantik kamu apa sih yang enggak?
Pegangannya kuat ya.
Semua cewek sama aja.
Baru juga bubar sehari.
Udah dapet gebetan baru.
Gak bisa dapetin gua.
Ini jamunya, Mas.
Jualan jamu di sini.
Kok gue nggak pernah lihat?
Makanya dicoba dulu.
Beda loh, Mas.
Nggak beracun kan?
Mana ada jamu beracun, Mas.
Tadi saya lihat masnya ngelamun aja.
Gue lagi pusing.
Gue banyak persoalan.
Masalah itu jangan dipendam, Mas.
Ya kalau ada masalah, segala pikiran itu ya mestinya diceritain, Mas.
Lu ceritain ke siapa?
Ya bisa ke siapa aja, Mas.
Ke teman Mas juga bisa.
Nah, gue punya persoalan sama bini gue.
Gue cerita sama siapa dong?
Iya sama temen dong.
Emang apa sih persoalannya?
Tin, Tina. Iya, Pok. Sini. Iya, Pok.
Lu jangan pura-pura gak tahu lo ya.
Sekarang semua orang sekampung bilang gue tuh bangkrut.
Gue dibilang mau kegadaian tanah.
Ih, Mpok, Tina mah gak cerita soal itu.
Lu jangan suka bekelit.
Pokoknya gue gak mau tahu.
Lo harus tanggung jawab.
Lo cari tuh Bang Muhid sampai ketemu.
Kalau nggak ketemu juga.
Lu kagak pernah boleh lagi balik ke rumah gue.
Enggak.
Gue gak pernah mau maafin lo.
Sampai Bang Muhid balik lagi ke rumah.
Bang Muhid malu, Tin.
Masa dibilang mau ngegadein tanah?
Yang bener aja.
Lu ngapain masih di sini?